Dewan Perwakilan Rakyat menggelar rapat paripurna mengenai tanggapan fraksi atas pertanggungjawaban APBN 2017.
Sepuluh fraksi sepakat melanjutkan rancangan anggaran menjadi Undang-Undang Pertanggungjawaban Anggaran.
Dalam rapat paripurna Selasa pagi kemarin, satu persatu fraksi membacakan pendapatnya atas pertanggungjawaban APBN pemerintah tahun 2017.
Sebagian besar fraksi menyoroti rasio utang yang semakin besar.
Fraksi sepakat untuk menerima Undang-Undang Pertanggungjawaban Anggaran.
Hanya fraksi Gerindra yang menolak pertanggungjawaban anggaran.
Fraksi Gerindra juga meminta pemerintah membuat target penerimaan pajak yang realistis pada APBN 2018.
Pemerintah menargetkan kenaikan pendapatan negara sebesar 16%.
Usai menghadiri rapat paripurna di gedung parlemen Selasa siang, Sri Mulyani mengatakan
Realisasi penerimaan hingga akhir tahun akan ditopang oleh penerimaan negara bukan pajak dan penerimaan pajak.
Menurut Sri Mulyani,
Kedua sektor itu akan paling banyak menyumbang penerimaan negara hingga akhir tahun 2020.
Sri Mulyani menambahkan,
Pemerintah pun akan segera menyerahkan laporan semester pertama pelaksanaan APBN kepada DPR.

Menteri Keuangan Sri Mulyani optimistis pendapatan negara sepanjang tahun 2018.
Mencapai target yang ditetapkan APBN 2018 sebesar Rp1.894,7 triliun.